Saudara, ada fenomena tanah bergerak yang terjadi di Wonosobo, Jawa Tengah.
Sedikitnya 6 bangunan rumah dan fasilitas umum rusak pada bagian dinding dan juga lantai.
Fenomena tanah bergerak terjadi di Desa Kalidadap, Kecamatan Wadaslintang, Wonosobo, Jawa Tengah.
Akibatnya, 5 rumah warga dan 1 fasilitas umum mengalami kerusakan.
Rata-rata kerusakan terjadi pada bagian dinding dan lantai rumah.
Dinding dan lantai retak bahkan bergeser dari posisi semula hingga sekitar 10 cm.
Salah satu rumah bahkan mengalami kerusakan yang cukup parah, yakni ruang bagian dapur dan kamar mandi ambruk.
Sesaat sebelum terjadi pergerakan tanah, pemilik rumah mengaku merasakan seperti gempa.
Pergerakan tanah terjadi setelah hujan deras dengan durasi lama.
Saat itu hujan deras atau enggak?
Jam 12-an ada 6 rumah ya yang retak-retak, bahkan sangat parah.
Gitu. Ada juga yang ambruk, ya. Ada satu di musola yang sudah retak dan sudah dicakak-cakak gitu pakai tiang-tiang.
Darurat agar tidak ambruk.
Dan musola itu masih aktif dipergunakan dan rumah-rumah itu juga masih dihuni.
Tahun 2021, pergerakan tanah juga pernah terjadi di Desa Kalidadap hingga menyebabkan gedung puskesmas pembantu rusak.